PT Kereta Api Indonesia Daop 1 melakukan pemindahan keberangkatan kereta jarak jauh dari Stasiun Gambir, Jakarta Pusat ke Stasiun Jatinegara, Jakarta Timur, Kamis siang.
Pemindahan dilakukan karena jalan menuju Stasiun Gambir ditutup akibat adanya aksi penolakan Omnibus Law.
Stasiun Jatinegara pada Kamis malam terlihat ramai oleh para penumpang yang akan melakukan perjalanan keluar kota menggunakan kereta jarak jauh.
Menurut salah satu penumpang kereta jarak jauh, dirinya telah menerima pesan singkat dari PT KAI bahwa adanya perubahan keberangkatan.
Dilihat dari segi jarak, karena emang posisi aku di Bendungan Hilir, sebenarnya lebih jauh sih.
Cuman apa namanya, untungnya dari pihak KAI sendiri itu cepat merespon dan cepat apa namanya, memberitahukan pada penumpang.
SMS itu kalau misalnya ada pemindahan kereta, pemindahan stasiun ke mana namanya?
Setelah Jatinegara.
PT Transjakarta mengecam aksi perusakan fasilitas yang dilakukan massa pengunjuk rasa penolakan rancangan Undang-Undang Cipta Kerja.
Nilai kerugian akibat perusakan tersebut untuk sementara ditaksir mencapai 45 miliar rupiah.
Dalam keterangan tertulis yang diterima Kamis malam, PT Transjakarta mengecam perusakan disertai pembakaran fasilitas sarana dan prasarana yang dimulai dari Kamis siang.
9 malam diketahui sebanyak 15 halte Transjakarta telah dirusak oleh pihak tidak bertanggung jawab.
Sebanyak 8 halte Transjakarta dibakar dan dijarah, yakni halte Bundaran HI, Sarinah, Tosari Baru, Tosari Lama, Karet Sudirman, Sentral Sudirman, Senen arah Pulo Gadung, serta HCB.
Sementara halte yang dirusak massa di antaranya halte HCB, BI, Gambir, Sumber Waras, Grogol 1, Dukuh Atas,
Petojo, Benhil, RS Tarakan, dan Kwitang.
Sebelumnya Transjakarta menghentikan seluruh operasional mereka sejak pukul 16.
Semua petugas dan pelanggan yang berada di lokasi berhasil dievakuasi dan tidak ada korban jiwa.
Tim Liputan CNN Indonesia.